Detik-detik seorang perempuan yang hendak melahirkan bayinya di toilet IGD RSUD Dr. Muhammad Zin Sampang, Madura terekam kamera CCTV.
Perempuan berinisial AF datang ke rumah sakit bersama nenek dan bibinya Selasa dini hari dengan keluhan sakit perut.
Ia kemudian menuju toilet IGD dan melahirkan bayi laki-laki tanpa dibantu siapa pun.
Bayi tersebut ditemukan petugas cleaning service pada Selasa pagi.
Berbekal rekaman CCTV, polisi akhirnya berhasil mengungkap identitas ibu sang bayi.
Polisi belum bisa memintai keterangan ibu bayi karena masih menjalani perawatan di rumah sakit.
Video rekaman CCTV ini memperlihatkan detik-detik terjadinya kecelakaan.
Di perlintasan tanpa palang pintu di Kelurahan Klatak, Kecamatan Kalipuro, Banyuwangi, Jawa Timur, Rabu siang.
Sebuah minibus yang dikendarai pasangan suami istri warga Banyuwangi ini tertabrak kereta api Pandanwangi relasi Banyuwangi Jember saat akan menyeberangi perlintasan.
Akibat benturan, mobil terpental sejauh 5 meter.
Tabrakan ini membuat kendaraan ringsek. Beruntung tidak ada korban jiwa.
Kedua korban luka langsung dievakuasi ke rumah sakit.
Seorang pelajar SMK tewas dan lainnya terluka usai terjatuh dan terlindas mobil pickup pengangkut beras di Jalan Sumurbor, Cengkareng, Jakarta Barat, Rabu siang.
Menurut warga di lokasi, sebelum kecelakaan, korban yang hendak berangkat sekolah itu berboncengan motor dan melakukan aksi standing.
Motor kemudian oleng dan korban terjatuh.
Di saat bersamaan datang mobil pickup dari arah sebaliknya hingga melindas korban.
Liputan CNN Indonesia.